Di era sekarang, pemain nasional sepak bola Indonesia yang berasal dari etnis Tionghoa mungkin bisa dihitung dengan jari.
Namun sebenarnya atlet-atlet sepak bola Indonesia dari etnis Tionghoa ini memiliki sejarah panjang dan juga kontribusi penting lewat perjalanan klub UMS atau Union Make Strength.
Informasi ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat berakhir pekan dan salam sports.
Terletak di kawasan Petak Singkian, Mangga Besar, Jakarta Barat, lapangan sepak bola Klub Union Max Strength atau UMS ini berada tepat di tengah-tengah pemukiman padat penduduk.
Kawasan Pecinan di Jakarta selama ini lebih dikenal sebagai kawasan sentra perdagangan yang juga ramai oleh tempat hiburan malam.
Tapi ternyata sejak satu abad yang lalu, kawasan ini juga menyimpan jejak penting terhadap perkembangan sepak bola di Indonesia lewat kehadiran dari klub Union Meestrecht.
Nah, sekarang saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana kondisi klub ini sekarang.
Tak ada yang istimewa dari lapangan UMS.
Bahkan di pintu masuk tak ada lagi pelang yang menunjukkan keberadaan klub yang sudah berdiri sejak tahun 1905 ini.
Bentuk dan fasilitas lapangan UMS juga tak banyak berubah dari awal berdirinya klub dulu.
Meski begitu, kegiatan sepak bola di sini tak pernah surut.
Termasuk bagi Gunawan.
Pemain UMS di era tahun 1960-an yang masih rutin bermain di lapangan ini.
Meski sudah berusia 73 tahun, Gunawan dan beberapa pemain sepak bola seangkatannya masih menunjukkan semangat yang sama saat dulu membawa UMS menjadi salah satu klub yang banyak menyumbangkan pemain nasional.
Staminanya, karena kita faktor latihan itu lebih banyak dari klub-klub lain.
Karena kita punya fasilitasnya lapangan sendiri.
Selain itu ada nggak?
Enggak ya, kalau buat bayaran sih waktu itu amatir.
Tiap ada panggilan PSSI pasti UMS paling sedikit itu 5-6 orang.
Kalau Persija bisa 9, bisa 10 orang.
Waktu itu Bon cuma Persija, PSSI.
Bila berbicara tentang UMS, almarhum Endang Witarsa adalah salah satu orang yang paling berpengaruh dalam perjalanan panjang klub ini.
Lewat tangan dinginnya, Endang Witarsa.
Membawa UMS ke masa kejayaannya.
Hal yang masih diingat betul oleh Risdianto.
Pemain andalan timnas Indonesia di era tahun 1970-an.
Yang juga adalah mantan anak asuh Endang Witarsa di UMS.
Faktor kekuatannya pertama itu ada di dokter Endang Witarsa itu, di pelatih itu.
Bahkan dulu UMS itu namanya kan Lim Sun Yu, Dr. Endang Witarsa.
Untuk menyenangkan Sun Yu.
Sun Yu itu nama dokter Endang kan.
UMS untuk menyenangkan Sun Yu.
Sampai gitu ya.
Pemain siapa pun namanya, besar, hebat apa pun, kalau sama dia mesti nurut aja.
Pada saat itu, banyak pemain hebat dari klub UMS yang berasal dari keturunan Tionghoa.
Mungkin bisa dibilang 80% itu pemain.
Karena yang pribumi ya ada beberapa aja kok, nggak terlalu banyak.
Bahkan kalau di mesnya ada 11 atau 12 orang, yang pribumi cuma saya.
Lokasi klub yang ada di daerah Pecinan memang dulu membuat mayoritas pemain dari klub UMS.
Didominasi pemain keturunan Tionghoa.
Tetapi saat ini di sekolah sepak bola.
Klub UMS, sudah jarang ada anak keturunan Tionghoa yang berlatih sepak bola.
Meninggalnya Endang Witarsa di tahun 2008 juga semakin membuat nama UMS tenggelam.
Namun, hal tersebut tidak menyurutkan semangat anak-anak berusia 7 hingga 12 tahun yang berlatih di sana.
Om UMS itu kalau dulu paling bagus, Kak. Om juga alumni UMS.
Dulu saudara pada di UMS.
Dulu kamu denger gimana sih prestasinya UMS, jago gitu?
Gimana dulu yang kamu dengar gimana UMS?
Pokoknya prestasinya paling bagus WMS doang dah yang dulu.
Banyakan menangnya apa banyakan kalah ini sekarang?
Tapi sih yang sering sih kalah.
Beda dong ya sama dulu ya?
Iya, kalau dulu menang terus lah.
Kalau sekarang rada-rada kalah juga sih, sudah menurun.
Prestasi UMS sekarang memang sudah tidak secemerlang prestasinya di era tahun 1970 dan 1980-an.
Di usianya yang sudah lebih dari 100 tahun,
Klub UMS tetap mampu bertahan dan konsisten untuk mencoba melahirkan bibit-bibit baru bagi sepak bola Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.